Guru, siswa, dan orang tua juga sekarang menyadari bahwa pendidikan itu bukan hanya
Suatu hal yang bisa dilakukan di sekolah. Tapi pendidikan yang efektif itu membutuhkan.
Kolaborasi yang efektif dari tiga pihak ini. Dan tanpa ada kolaborasi itu, pendidikan yang
Efektif tidak mungkin bisa terjadi. Untuk pertama kalinya, kolaborasi ini bisa terjadi karena orang
Tua lebih punya banyak waktu di rumah untuk membimbing anaknya belajar dan guru-guru bisa.
Lebih fleksibel dalam mengajar. Ini tentu tidak mudah, terutama bagi usia anak taman kanak-kanak.
Yang menggantungkan bimbingan dari gurunya selama belajar. Retania adalah guru sekaligus
Kepala sekolah TK di kawasan Bintaro. Meski ada teknologi yang memudahkan, tantangan untuk belajar.
Di rumah bermacam-macam, dari mulai koneksi internet, mencocokkan jadwal dengan orang tua, juga
Menjaga agar mood anak tetap bersemangat. Diajar dengan orang tua dan diajar dengan guru itu sangat.
Berbeda. Jadi orang tua dan guru harus bekerja sama bagaimana caranya atau mencari solusi agar
Si anak tetap mau belajar ketika di rumah. Misal kalau saya, anak-anak lebih senang bertemu dengan
Saya misalnya sebagai gurunya. Jadi ketika belajar mereka akan lebih semangat ketika
Melihat gurunya. Nah, saya menggunakan video pembelajaran yang saya unggah ke YouTube. Jadi
Mereka bisa mengerjakan atau bisa melihat saya kapan saja. Jadi daripada nonton YouTube yang lain.
Mendingan nonton gurunya seperti itu. Bagi orang tua di rumah, tantangannya adalah soal disiplin.
Hanya anaknya kadang malas, susah kalau disuruh mengerjakan tugasnya ya. Oh, tentu lebih berempati.
Pada tugas guru ya, ternyata tidak mudah mengajar itu butuh kesabaran tinggi. Belajar.
Memang bukan proses yang mudah, terutama dalam kondisi pandemi COVID-19 seperti sekarang. Mendikbud.
Nadiem Makarim menyatakan justru dalam kondisi seperti ini dibutuhkan inovasi dan kolaborasi.
Agar proses belajar mengajar tetap bisa berlangsung.
Syara Mediana, Fordanto Bimantoro, Jakarta.